Atmosfer politik menjelang Pilgub DKI yang baru berlangsung 2017 tidak berhenti menghangat sampai hari ini.
Bahkan sampai detik ini kita berbicara.
Partai Golkar bahkan sempat menyatakan bahwa Ahok dipastikan akan maju lewat jalur parpol.
Meski sebelumnya Golkar mengaku mendukung tanpa syarat.
Di sisi lain, PDI Perjuangan kini tengah memasuki langkah final menyaring atau mengerucutkan nama-nama calon.
Bakal calon begitu yang telah terdaftar beberapa waktu lalu.
Masih berkembang, apakah Ahok tetap maju independen dengan dukungan tiga parpol yang sudah ada saat ini?
Ataukah Ahok maju lewat jalur parpol yang tengah atau yang telah mendukungnya?
Ataukah bahkan muncul pertanyaan apakah Ahok akan maju dengan tiga parpol yang ada plus PDI Perjuangan.
Apa saja pertimbangan dan lantas apa saja konsekuensinya?
Lalu mengapa sampai saat ini juga belum terlihat calon kuat yang bisa menjadi kompetitor petahana alias Basuki Cahayapurnama?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan dua analis politik, Burhanuddin Muhtadi.
Merupakan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Selamat malam, Mas Burhan.
Malam, Indra.
Ini kebetulan ada di tanah air ya.
Lalu kemudian ada Ansy Lema, akademisi politik Universitas Nasional.
Bung Ansi, selamat malam.
selamat malam mas indrek
terima kasih sudah hadir
Lalu melalui sambungan telepon ada Agun Gunanjar Sudarsa,
Yang merupakan Ketua Pemenangan Pemilu Jawa 1 Partai Golkar.
Selamat malam Pak Agun.
Selamat malam, Bung Andre.
Pak Agun, sebentar kita tahan dulu sebelum ke Pak Agun.
Saya ingin melihat pandangan atau persepsi dari dua analis politik kita malam hari ini.
Saya ke Mas Burhan terlebih dahulu.
Melihat hasil survei SMRC yang baru saja kita tayangkan juga.
Tadi elektabilitas Ahok masih memimpin tinggi begitu ya dibandingkan beberapa kompetitor lainnya.
Apa yang Anda baca dari ini?
Mengapa Ahok masih berada di selak?
Bukan kita bicara soal peringkat atas.
Tapi masih jauh jaraknya begitu dengan komuter yang ada sampai saat ini.
Setidaknya ada beberapa hal yang kita bisa baca dari hasil survei SMRC ini.
Yang pertama adalah elektabilitas Basuki Cahayapurnama.
Kalau kita bandingkan di survei sebelumnya bulan Agustus.
Survei terakhir ini menunjukkan ada kenaikan.
Lihat.
Malah naik ya?
Ini menunjukkan sekali lagi bahwa isu-isu terakhir terkait dengan isu yang dianggap bisa.
Isu hukum lah ya.
Isu reklamasi misalnya, kemudian kasus sumber waras yang sebelumnya gencar dikait kaitkan dengan Ahok misalnya.
Itu belum cukup mampu untuk menurunkan elektabilitas Ahok.
Tetapi kalau kita lihat juga dari hasil survei dengan berbagai macam simulasi yang kita baca dari SMRC ini.
Meskipun kalau misalnya dikerucutkan dari simulasi semi terbuka atau simulasi head to head.
Cuma kalau mendasarkan dari top of mind, inilah pemilih yang ya atau tidak itu akan memilih Ahok.
Di bawah 50%.
Tepatnya 36. Belum aman.
Tetapi memang belum ada yang calon mendekat.
Ini jadi kayak sebuah keberuntungan bagi petahana.
Ini ya. Persis. Kondisinya ya.
Kalau tadi saya sebutkan ada kenaikan.
Dibanding survei bulan Agustus.
Variabelnya banyak. Yang menginginkan.
Kembali Ahok untuk terpilih.
Variable itu menunjukkan ada kenaikan.
Kemudian dari berbagai macam.
Simulasi, bahkan top of mind sendiri.
Juga ada kenaikan dibanding survei sebelumnya.
Simulasi semi terbuka ada kenaikan.
Head to head ada kenaikan.
Nah, mungkin sebabnya.
Salah satunya karena nama-nama.
Yang muncul itu belum cukup kredibel.
Untuk melawan Ahok. Oke.
Apa dampaknya kalau misalnya.
Saya dalami lagi ya. Apa dampaknya?
Kalau misalnya memang pemilih loyal.
Dalam top of mind yang disurvey itu.
Belum di atas 50%.
Bagi petahana? Dampaknya adalah.
Jika muncul calon lain yang.
Sedikit lebih kredibel dibanding.
Calon-calon yang ada sekarang.
Untuk mengganggu kenyamanan.
Karena suara Ahok 36,6%.
Itu masih jauh.
Di bawah undang undang.
nomor dua puluh sembilan tahun dua ribu tujuh
Kita tahu bahwa dalam pilkada.
Jakarta itu punya lex specialis.
Jadi untuk memenangkan.
Hanya dalam satu ronde itu butuh
Plus satu.

Butuh sekitar 14%.
Meskipun kalau kemudian dikerucutkan.
Tentu ada tambahan lain.
Tetapi tambahan lain itu kan sangat.
Dimungkinkan oleh munculnya.
Calon lain juga. Kalau calon lainnya.
Masih seperti sekarang, mungkin nambahnya ke Ahok.
Tapi kalau muncul calon lain yang
Lebih kredibel dibanding petahana.
Penantang yang ada.
Yang kita dengar sekarang mungkin.
Ya, Ahok cukup.
Bisa kerepotan. Jadi kita masih harus.
Menunggulah beberapa Saya ingin lihat.
Persepsi dari Bung Ansi Lema.
Pemilih loyalnya tidak di atas 50%
Sebenarnya ini karena diuntungkan kondisi.
Saja sebenarnya. Bagaimana Anda melihat ini?
Ini, saya kira Ahok ini ibarat bola karet.
Ya. Yang semakin dibanting.
Semakin melenting. Kita tahu bahwa.
Dari hari ke hari itu Pak Ahok itu selalu.
Dihajar dengan berbagai persoalan.
Yang terakhir itu adalah Sumber Waras.
Dan juga kasus reklamasi.
Masih berlanjut nih polemiknya bahkan.
Itu belum ada pengaruhnya. Ya, belum ada pengaruhnya apa.
Malah menunjukkan terjadinya.
Kenaikan pada sejumlah apa ya?
Dari sisi popularitas.
Dan juga elektabilitas.
Yang menarik tadi Mas Burhan menyinggung soal.
Top of mind yang angkanya ada di sekitar tiga.
Kalau kita bicara soal incumbent atau.
Petahana, rata-rata petahana ketika.
Di survei dia pasti memiliki popularitas.
Dan elektabilitas yang boleh dikatakan.
Cukup tinggi dibandingkan yang lain.
Dalam berbagai survei di pilkada-pilkada.
Sebelumnya itu menunjukkan hal seperti itu.
Tetapi dalam kasus Jakarta.
Itu dalam survei terus menerus dikatakan memiliki.
Elektabilitas dan popularitas tinggi.
Mencapai kemenangan pada saat.
Ada satu hal yang juga perlu dilihat.
Itu adalah tingkat kepuasan publik.
Rendah. Nah, tingkat kepuasan.
Publik Pak Fauzi Bowo ketika itu.
Itu boleh dikatakan rendah. Beliau memiliki
Elektabilitasnya relatif lebih tinggi dibanding.
Calon yang lain, tetapi kepuasan publik.
Ini rendah. Dan kita ingat pemilih.
DKI Jakarta adalah pemilih yang katakanlah.
Pemilih yang rasional. Rasionalitas.
Pemilih di Jakarta itu tampak dalam.
Setiap pemilu ya, mulai dari.
99, 2004, 2009, bahkan 2014.
Voters yang berpindah-pindah dari.
Yang diartikan tadi pemilih loyal.
Tidak menjadi sebuah masalah menurut Anda?
Menurut saya tidak, karena saya melihat angka.
Kepuasan publik itu ada.
Di hampir 70%. Dan ini
Bisa dikonversi kemudian menjadi.
Pemilih yang kemudian bisa memilih.
Pak Ahok. Apalagi kalau seandainya.
Seperti kata Mas Burhan tadi.
Tidak ada bakal bakal calon.
Ataupun calon-calon yang dimunculkan.
Ini memiliki integritas.
Kredibilitas dan kemampuan untuk menyaingi.
Akhirnya ada komentar bahwa.
Ini Ahok hanya diuntungkan semata.
Ini dari salah satu partai begitu ya.
Ahok hanya diuntungkan kondisi semata. Ketika
Nanti muncul penantang.
Potensi yang disebutkan tadi akan cukup besar.
Artinya ada kondisi di sini yang.
Rentan juga nanti misalnya. Ya, pasti.
Tapi penantang yang harus dimunculkan.
Itu harus dengan kualifikasi tertentu.
Kita tahu bahwa Pak Ahok.
Itu didukung oleh mayoritas pemilih.
Di Jakarta setidaknya melalui survei ini.
Itu pertama tama karena kinerjanya.
Dan kalau kita lihat.
Nama-nama yang ada sebagai.
Pak Ahok itu mereka yang tidak.
Pada saat ini sedang memimpin atau merupakan.
Kepala daerah yang menunjukkan kinerja.
Mereka. Sementara Pak Ahok.
Hari ini dia berkampanye.
Yang survei-survei ini.
Saya justru melihat kalau toh.
Ditanyakan siapa penantang yang mungkin.
Layak untuk diajukan dan mungkin.
Menghadapi Pak Ahok itu dua. Mungkin Ibu Risma.
Dan juga Pak Ridwan.
Mengapa demikian? Karena mereka ini.
Adalah kepala daerah Setipe. Setipe berarti ya?
Yang memang menunjukkan kinerjanya.
Oke, itu dia pertanyaan selanjutnya.
Kalau memang ada nama Risma, PDIP.
Berulang kali sedikit-sedikit.
Memberikan clue. Bukan.
Pernyataan resmi, tetapi politisinya sudah.
Apakah ini strategi disimpan kemudian?
Dikejutkan di akhir lalu membalik karena.
Pilkada DKI disebut banyak kejutan.
Di akhir-akhir last minute. Tetapi kita harus.
Break dulu. Nanti kita akan lanjutkan lagi dengan pernyataan.
Apakah memang kondisi
Kan sekarang rame nih, maju parpol.
Non parpol meninggalkan teman Ahok.
Apakah itu ada dampaknya juga tidak?
Dalam survei atau elektabilitas.
Bagi Ahok sendiri. Kami akan mengulasnya lebih lanjut.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Berbicara soal Basuki Cahaya.
Purnama atau Ahok dalam konteks.
Pilgub DKI hampir selalu bisa.
Dikaitkan atau selalu.
Terkait dengan bagaimana langkah Ahok.
Dalam maju Pilgub DKI ini.
Apakah melalui jalur partai politik?
Karena memang saat ini sudah ada tiga parpol.
Yang mengatakan mendukungnya.
Ataukah maju melalui jalur
Independen karena sudah ada 1 juta.
Lebih KTP yang memberikan dukungan.
Agar Ahok maju secara independen.
Dalam Pilgub DKI. Ini selalu
Menjadi perbincangan apakah jalur parpol.
Ataukah jalur independen?
Tetapi informasi yang terbaru yang kami dapatkan.
Bahwa ada kepastian yang.
Diklaim oleh Partai Golkar.
Ahok akan maju lewat jalur partai politik.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahaya.
Purnama dipastikan akan maju melalui jalur.
Partai politik pada Pilkada 2017.
Akan digelar pada akhir Juli mendatang.
Hal ini diungkap oleh Koordinator Bidang Politik.
DPP Partai Golkar Yoris Raweyai.
Ia menyatakan keputusan itu.
Diambil dengan pertimbangan bahwa.
Melalui jalur partai lebih efisien.
Karena tidak perlu lagi melewati verifikasi.
Faktual. Partai yang digunakan.
Sebagai kendaraan politik oleh Ahok adalah.
Golkar sebagai ketua tim pemenangan.
Nasdem, dan juga Hanura.
Ahok bahkan menyebut.
Nama Nusron Wahid sebagai ketua.
Menurut Yoris, relawan teman Ahok juga.
Tidak mempermasalahkan pilihan Ahok itu.
Waktu saya komunikasi terakhir.
Dengan Ahok bahwa mungkin.
Beliau akan umumkan itu pada.
Juli tentang.
Dia akan memakai jalur.
Sikap Ahok yang memilih maju lewat jalur partai politik.
Ini disayangkan oleh sejumlah pihak.
Salah satunya oleh pengajar filsafat dan etika.
Politik Rocky Gerung yang menilai.
Langkah Ahok berselingkuh dengan partai.
Bisa mengorbankan harapan publik yang.
Selama ini bersimpati karena sikap.
Politik dan etikanya berbeda dengan partai politik.
Seperti habis minum wine.
Dengan teman Ahok.
Pergi makan jengkol ke.
Saya mau terangkan bahwa.
Asbabun nusulnya adalah.
You mau sebut dengan deskripsi.
Apa pun, kita tahu bahwa.
Gerakan itu dibuat sebagai gerakan moral.
Karena menganggap partai politik itu.
Sekarang orang yang dia usung.
Nggak jelas peminum wine atau.
Pengunyah jengkol itu.
Dari wangi terus pergi ke yang bau gitu.
Tadinya itu kontras.
Sekarang dia digabung gitu.
Jadi bukan bimbang sebetulnya, tapi itu sikap.
Oportunistik di dalam politik.
Kalau ini saya terangin ya, kalau dia kompromi dengan
Golkar misalnya, dia akan dapat.
Tambahan sebanyak suara Golkar.
Jadi 1 juta plus Golkar.
Sekarang kalau dia deklarasi bilang saya tidak akan.
Dengan Golkar karena 1 juta, dua.
Saya dapat. Dia akan dapat 10 kali.
Dari itu tuh. You pilih coba.
Tunjukin sikap yang.
Integral di tengah-tengah ketidak.
Kepercayaan orang terhadap partai politik.
Jadi itu yang saya sebut tadi, dia.
Mendegradasi moral publik.
Hanya untuk keuntungan.
Dukungan 1 juta KTP warga yang
Dikumpulkan oleh teman Ahok tidak akan.
Berkurang hanya karena Ahok memilih.
Jalur partai di pertarungan pilkada.
Tahun depan. Budi Adiputro.
Pak Agun. Apakah memang benar
Golkar sudah yakin.
Bahwa memang Ahok.
Akan maju lewat jalur partai politik.
Selamat malam, Bung Indra.
Bung Burhan dan Bung.
Sampai dengan hari ini.
Tim kami terus melakukan.
Komunikasi intensif baik.
Dengan teman Ahok.
Nasdem maupun dengan Hanura.
Ya, dengan partai-partai yang sudah.
Deklarasi mendukung Pak Ahok termasuk.
Keyakinan dalam setiap komunikasi itu.
Bahwa bagi Partai Golkar.
Bahwa Pilkada DKI ini.
Adalah sesuatu yang memang menjadi.
perhatian kita semua.
Tentang keberadaan membangun.
Demokrasi yang bermartabat.
Yang maju, yang kita tidak boleh.
Antara independen dengan parpol.
Pada kedua-duanya secara.
Diakui melalui undang-undang.
Partai politik sebagai instrumen.
Demokrasi tentunya dalam.
Memperjuangkan aspirasi itu bukan.
Semata mata untuk kepentingan partai.
Apalagi bagi Golkar dengan.
Hasil Munaslub kemarin.
Yang kembali kepada doktrin karya.
Dan kekaryaannya, kita melihat bahwa.
Bukan hanya berjuang untuk kepentingan partai.
Tapi lebih mengedepankan kepentingan.
Aspirasi publik, aspirasi rakyat.
Bicara tentang posisi-posisi itulah.
Maka kami memberikan.
Pada tataran teknis lalu.
Mengkomunikasikan dengan teman Ahok.
Dengan partai-partai lain. Dua hal yang harus.
Menjadi pertimbangan kita ke depan dalam.
Mengusung Basuki Cahayapurnama ini.
Yang pertama persoalan mekanisme.
Verifikasi apabila melalui.
Mekanisme teman Ahok.
Dan yang kedua, juga kita.
Membicarakan bahwa akan semakin sinergi.
Akan semakin solid, akan semakin.
Memudahkan bagi kita.
Semua sebagai pengusung kalau mereka.
Melalui mekanisme partai politik. Nah,
Keyakinan-keyakinan itu yang kita.
Sampaikan karena kami mensetarakan.
Tidak ada merasa kami lebih tinggi dari.
Teman Ahok ya lebih hebat dan.
Sebagainya, kita duduk sama-sama.
Sehingga ada kesepahaman masing-masing.
Pada saat itu menyerahkan.
Ke Pak Ahok dengan kita semua untuk.
Mempertimbangkan, kita tidak memaksakan.
Harus melalui independen atau melalui parpol.
Tapi dari perkembangan-perkembangan.
Yang ada nampaknya masing-masing juga sudah.
Bisa lepas gitu ya.
Dalam posisi kosong untuk bisa lebih.
Memilih alternatif mana yang.
Terbaik untuk. Jadi.
Baik, Pak Agun, pada Ya, intinya.
Pada posisi perkembangan terakhir.
Sepertinya kami berharap betul dan kami punya.
Optimisme, keyakinan bahwa Pak Basuki.
Akan memilih lewat mekanisme partai.
Lewat mekanisme partai.
Begitu ya?
Komunikasi dengan teman.
Ahok sendiri bagaimana ketika
Disebut mekanisme partai yang akan menjadi.
Pilihan Pak Ahok?
Nah, kita.
Disambut baik tidak dengan teman Ahok?
Sangat baik, bahkan kami.
Sebelum melakukan deklarasi pun.
Kami sudah melakukan intens komunikasi lebih.
Dulu. Jadi sebelum kita.
Deklarasi sebelum kita ini kita.
Sudah melakukan komunikasi dulu dengan teman.
Ahok dalam posisi kita.
Memberikan apresiasi, memberikan penghargaan.
Membangun partai ini menjadi sesuatu.
Yang keniscayaan ya persoalan.
Kaderisasi dan sebagainya.
Dan ini adalah bentuk partisipasi publik yang
Luar biasa yang menurut hemat kami dalam.
Rangka membangun demokrasi, kita tidak boleh.
Lagi melakukan praktek-praktek dikotomi seperti itu.
Dan ini yang mungkin juga mendapatkan.
Respon sangat positif dari teman Ahok.
Agar berharap agar masuk.
Mekanisme partai itu.
Apakah ada motivasi?
Masalah prosedur di.
Pemilihannya nanti, ataukah ada
Wakil yang lain yang diusulkan.
Oleh Golkar? Kalau bagi
Golkar soal masalah pengusungan calon.
Pun kita bicarakan bersama ya.
Kita serahkan sepenuhnya kepada Pak Ahok untuk.
Menentukan pilihan. Nah, tapi
Yang terpenting kita ingin juga.
Membicarakan dalam setiap diskusi.
Bukan hanya sekadar mengusung.
Mengusulkan dan memenangkan.
Basuki Cahayapurnama sebagai gubernur, tapi.
Melangkah satu tahap ke depan.
Bagaimana kita juga harus memikirkan.
Tentang kepemimpinan beliau.
Untuk pemimpin DKI berikutnya.
Kekuasaan eksekutif itu tidak bisa jalan sendiri.
Harus ada kekuasaan legislatif dan di sana.
Berkumpul partai-partai politik. Oke.
Tataran pikiran-pikiran itu.
Kita coba terus kembangkan ke hadapan mereka.
Dan pada akhirnya kita pada posisi yang.
Saling harga menghargai, saling.
Menghormati dan akan lebih rasional.
Lebih objektif, nampaknya melalui parpol akan lebih signifikan. Lebih.
Signifikan begitu ya. Tapi.
Calon wakil dan lain sebagainya. Jadi yang
Calon yang sekarang Pak.
Oleh Golkar tidak? Buat kami siapa pun yang akan.
Diusung sebagai wakil itu adalah kita serahkan sepenuhnya kepada Pak Ahok karena dia yang akan menjalankan roda pemerintahan. Jadi intinya.
kuasa tempur hmmm
Nama Pak Heru ini sudah disetujui oleh Golkar tidak kira-kira? Nama-nama itu kita serahkan sepenuhnya pada Pak Ahok.
Intinya itu saja.
Masih diserahkan gitu ya.
Tapi nama misalnya yang ada sekarang adalah nama Pak Heru.
Yang jelas digandeng sekarang nama Pak Heru nih.
Golkar sudah menentukan sikap atau masih belum?
Kita serahkan sepenuhnya pada Pak Ahok.
Untuk posisi wakil itu.
oke masih menyerahkan sepenuhnya kepada pak ahok
Bagaimana Anda melihat apa yang disampaikan oleh Golkar itu tadi?
Pertama, apakah cukup untuk menentukan seorang Ahok maju melalui partai politik?
Itu kemudian meminta izin hanya kepada teman Ahok.
Atau harus menanyakan kepada 1 juta KTP yang sudah dikumpulkan oleh teman Ahok.
Apakah keputusan yang diambil oleh teman Ahok itu cukup merepresentasikan.
Juta pemilih yang sudah memberikan KTP mendukung Ahok.
Atau jangan-jangan ada argumen tanda kutip etis filosofis seperti yang diwakili oleh Bung Rocky Gerung.
Jadi yang mengatakan partai politik itu bau dan seterusnya itu.
Nah, poin saya begini.
Kalau kita melihat data empirik.
Argumen etis filosofis seperti yang dikemukakan oleh Bung Rocky Gerung.
Itu tidak mendapatkan justifikasinya.
Bahwa ada orang.
Tidak mendapatkan justifikasinya ya?
Jadi bahwa ada orang yang mendukung Ahok.
Menyerahkan KTP via teman Ahok.
Yang mati-matian memakai pendekatan either or.
Kalau misalnya Ahok maju melalui partai politik.
Saya akan tinggalkan kamu.
Tapi secara statistik tidak signifikan.
Oh, tidak signifikan.
tidak signifikan itu ya
Jadi kalau kita baca.
Tidak mempermasalahkan parpol atau. Persis.
Jadi yang menarik kalau misalnya kita baca dari hasil riset di sini.
Itu kan memakai teknik eksperimental.
Jadi untuk menentukan antara efek dengan kausal itu jelas.
Kontrolnya adalah Ahok maju dan dipilih sebagai gubernur.
Kemudian treatmentnya apakah harus melalui teman Ahok?
Tanpa partai politik, tanpa PDIP.
Ataukah melalui partai politik tanpa teman Ahok.
Nah, kalau kita bandingkan hasilnya.
Itu secara statistik nggak ada bedanya.
Kalau misalnya Ahok maju melalui partai politik pun.
Mereka sebagian besar yang menyerahkan KTP bisa menerima.
Bahwa ada yang seperti Bung Rocky tadi.
Mungkin saja.
Merasa dikhianati kalau ternyata gabung dengan parpol.
Basar nggak dari data empiris?
Ada, tetapi secara statistik tidak signifikan.
Bahwa ada argumen yang merasa hatinya terluka.
Karena Ahok berselingkuh dengan partai politik.
Cuma tidak signifikan gitu loh.
Jadi sebagian besar itu memandang yang penting Ahok terpilih.
Mau lewat partai atau lewat teman Ahok.
Itu persoalan teknis.
Dan itu akhirnya tidak mempengaruhi.
Elektabilitas yang sekarang dari survei survei itu.
Cuma tadi saya selalu kasih warning.
Ini data dari top of mind baru.
36,6. Anda bisa biasa survei.
Menilai itu sangat rawan ya.
Kalau misalnya di Surabaya, Banyuwangi kemarin.
Itu elektabilitas kepala daerah yang maju.
Tinggi sekali share top of mind ya.
Untuk kasus di Bantaeng.
Itu tinggi sekali.
Jadi memang hampir tak terkalahkan.
Bahwa Ahok sekarang itu tinggi, iya.
Tetapi masih ada ruang.
Bagi penantang untuk mencuri dukungan.
Bung Ansi Lema, tadi saya ingin Anda minta.
Saya ingin Anda mengomentari apa yang disampaikan Pak Agun tadi.
Mengejar apa yang.
Di balik motivasi Golkar.
Efisiensi dalam berproses nanti ya.
Tapi ketika kita sebut.
Kita tanyakan tadi soal.
Apakah memang nama calon yang sekarang ini diterima?
Atau itu diserahkan.
Anda melihatnya seperti apa?
Apakah memang ada keinginan Golkar nanti membahas calonnya?
Bisa berganti lagi.
Ataukah bagaimana Anda melihatnya?
Ya, jadi terkait dengan pilihan ya.
Ya, wakil ataupun juga jalur persorangan.
Ataupun jalur partai politik.
Saya kira kalau kita bicara politik itu kan ada cara dan ada tujuan.
Cara ini kan bisa lewat partai politik.
Bisa pakai cara teman Ahok.
Dengan perjuangan dan berdarah-darah.
Apalagi hari ini ada verifikasi faktual.
Tetapi kita perlu mencatat betul dan mengingat betul bahwa.
Mengapa teman Ahok ada?
Saya kira ada sejumlah alasan.
Yang pertama karena ada krisis kepercayaan terhadap partai politik.
Dan terutama terkait dengan mahar politik.
Yang dipraktekan oleh partai politik.
Kepada bakal bakal calon yang akan maju.
Jadi ketidakpercayaan itu terjadi.
Karena ada money politik atau politik uang.
Jadi tidak bisa begitu saja ditinggalkan ya? Sebentar.
Kalau seandainya partai politik.
Tidak menerapkan politik uang.
Dan kemudian menjalankan nilai-nilai demokrasi.
Ataupun meritokrasi dalam menseleksi calon itu.
Saya kira rakyat pun akan mengapresiasi hal itu.
Yang dilakukan oleh teman Ahok.
Itu ingin memastikan.
Jangan sampai Ahok yang menurut mereka.
Ini seorang figur yang baik.
Karena tidak disukai oleh partai politik.
Kemudian tidak diusung.
Karena itu diambillah jalan.
Untuk sebagai alternatif dengan cara mengumpulkan KTP.
Nah, dalam perjalanan.
Kemudian mendapatkan 1 juta.
Dan kita kalau membaca soal.
Jalur persorangan ini.
Harusnya kita melihat ini sebagai suatu kesempatan.
Dalam tanda petik.
Kesempatan bagi teman Ahok.
Ataupun juga bagi mereka yang mengumpulkan KTP.
Itu mereka ingin menyampaikan aspirasi publik.
Bahwa kami ingin Jakarta dipimpin oleh figur yang Tapi
Data empirisnya nggak seperti itu tadi.
Tapi ada 1 juta KTP.
Dari 1 juta.
Dan kalau dibilang bahwa ada yang kecewa.
Kalau seandainya Pak Ahok.
Tetapi tidak signifikan angkanya tadi.
Artinya ini kan tidak sesuai dengan apa yang Anda gambarkan tadi.
Kesempatan pertama bagi mereka yang mengumpulkan KTP.
Adalah mereka ingin menyampaikan aspirasi.
Yang selama ini aspirasi itu.
Itu cenderung diabaikan.
Atau tidak didengarkan oleh partai politik.
Nah, bagi calon.
Kesempatan ini untuk apa?
Untuk membuktikan bahwa memang saya mendapatkan dukungan yang cukup kuat.
Setidaknya hari ini dia mengantongi 1,2 juta KTP.
Nah, dan bagi partai politik.
Ini kesempatan untuk apa?
Untuk mendengarkan suara publik.
Tinggal kemudian kalau dia sudah dengar.
Oh, ada 1,2 juta.
Dia mau ikut atau tidak.
Nah, hari ini.
Ketika udah ada 1,2 juta.
Nasdem, Hanura, dan Partai Golkar.
Yang menyatakan secara eksplisit mengatakan.
Kami akan memberikan dukungan kepada Pak Ahok.
Dengan tanpa syarat.
Persyaratan kami cuma satu.
Pak Ahok memimpin ke depan.
Akan hanya akan seperti ini.
Tapi bahwa partai partai yang menyatakan dukungan kepada Ahok.
Mengkomunikasikan dengan teman Ahok.
Untuk memilih agar Ahok.
Ahok melalui partai politik.
Teman Ahok itu kan panitia.
Jadi harus menanyakan ke 1 juta KTP?
Kalau hanya sekedar menyatakan.
Teman Ahok sudah ikhlas kok.
Memberikan jalan buat Ahok masuk melalui partai politik.
Itu nggak cukup.
Karena tadi ada 1 juta lebih.
Yang diklaim telah mengumpulkan KTP.
Jadi argumen bahwa teman Ahok itu.
Itu tidak benar juga?
Itu tidak benar juga.
Karena bagaimanapun mereka.
Panitia yang mengumpulkan KTP.
Nah, sebagian dari pemberi KTP tadi.
Itu ada seperti Bung Rocky Gerung.
Yang argumennya melihatnya dari perspektif either or.
Kalau melalui independen.
Yang partai politik.
Oke, baik, kita tahan dulu.
Kita akan lanjutkan lagi saat lagi.
Kita juga mulai akan berbicara ketika.
Berjalan sesuai dengan relnya.
Ada mekanisme partai.
Ahok juga mengatakan menghargai apa yang dilakukan PDIP.
Mereka ini sebenarnya juga saling menunggu.
Tapi saling menunggu.
Dan bahkan sering kali Ahok mengatakan.
Saya ini berkomunikasi baik dengan Ketua Umum PDI.
Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Bagaimana ujungnya nanti?
Apakah Ahok nanti bersama PDIP juga atau tidak?
Kami akan kembali dengan ulasannya.
Hari ini PDI Perjuangan.
Juga sedang melakukan rapat.
Nama yang telah mendaftar.
Sebagai bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Partai PDI Perjuangan.
Bagaimana perkembangannya? Kita coba menghubungi.
Menghubungi melalui sambungan telepon.
Sekjen DPP PDI Perjuangan.
Selamat malam, Mas Hasto.
Malam Bang Indra, malam Mas Burhanuddin.
Dan Bung Ansi Lema. Baik.
Mas Hasto, jadi sejauh ini sudah.
Apakah sudah terkerucut menjadi lima nama?
Ataukah bagaimana, Mas Hasto?
Saya mau meluruskan dulu.
Apa yang disampaikan tentang pendapat.
Dari teman Ahok tadi.
Bahwa opsi yang disampaikan.
Untuk melalui jalur perseorangan.
Karena melalui politik diperlukan.
Biaya biaya politik seperti itu.
Itu yang saya pikir harus saya koreksi.
Karena Pak Ahok sendiri juga pernah.
Meluruskan hal tersebut.
Boleh dicek Pak Ahok bahwa ketika.
Pilgub DKI justru kami yang mengeluarkan.
Seluruh sumber daya untuk pemenangan tersebut.
Terutama pada saat putaran pertama.
Saya sendiri masih ingat bagaimana.
Di Pasar Senayan saat itu.
Kami bertemu dengan Pak Jokowi.
Untuk mencari dana saksi itu.
Nah, sehingga dalam konteks ini harus kita luruskan.
Apalagi fakta juga menunjukkan.
Bagaimana yang dianggap ideal.
Dari teman Ahok ternyata dalam perjalanannya.
Mereka juga menjadi bagian dari alat.
Kepentingan para pemegang kapital.
Itu yang harus diluruskan terlebih dahulu.
Nah, sehingga dalam konteks ini sebagai
Pihak yang punya komitmen untuk bersama sama.
Mewujudkan kedaulatan rakyat untuk menentukan.
Pemimpin terbaiknya di DKI.
Sebaiknya kita juga harus berhati-hati di.
Dalam menyampaikan pendapat ke publik.
Nah, kemudian yang kedua terkait dengan.
Penyaringan yang kami lakukan hari ini.
Memang sesuai dengan mekanisme yang ada.
Yang mendaftar tentu saja kita harus.
Memberikan apresiasi kepada mereka yang telah.
mengikuti seluruh perjalanan yang kita lakukan
Seluruh proses dalam mekanisme.
Jalan kepartean untuk rakyat.
Nah, karena itulah dengan menggunakan.
Hasil asesmen kepemimpinan.
Yang dilakukan oleh para ahli psikologi.
Dan kemudian pemetaan internal partai.
Dari 27 nama tersebut.
Telah kami kerucutkan menjadi 6 nama.
Ini yang nanti kami laporkan kepada.
Ibu Ketua Umum dan kemudian partai.
Juga melakukan pemetaan politik.
Untuk melihat bagaimana.
Harapan masyarakat DKI terhadap pemimpinnya.
Dari situlah kami juga mencoba.
Bahwa sosok seperti.
Sosok seperti Ibu Risma.
Yang berhasil dari PDI Perjuangan.
Itu juga memiliki kans yang sama.
Apakah memang ada juga nama
Seperti Bu Tri Risma.
Hari ini kemudian Pak Jarod juga.
Di antaranya seperti itu, apakah demikian?
Sama sekali tidak ada.
Tidak ada nama Pak Jarod.
Tidak ada nama Ibu Risma.
Karena ini dari nama-nama yang mendaftar.
Sementara Pak Jarod melalui.
Jalur pemetaan politik.
Karena beliau adalah sebagai.
Wakil Gubernur di DKI dan konteks kami.
Petugas partai itu ditugaskan oleh partai.
Ketika partai memutuskan.
Misalnya Pak Jarod sebagai calon gubernur.
Ya, Pak Jarod harus siap.
Nah, saat ini.
Seluruh mekanisme kepartean.
Jangan sampai ada gap dengan harapan rakyat itu sendiri.
Karena itulah kami juga melakukan survei.
Kader-kader kami untuk turun ke bawah.
Menggerakkan mesin partai.
Untuk merespon harapan rakyat tersebut.
Saya minta tanggapan dari Bung Ansi Lema.
Ada yang ingin tanggapi dari pernyataan Pak Hasto yang sebelumnya tadi?
Sebelum bicara soal 27 nama tadi.
Jalur persorangan yang digalang oleh.
Teman Ahok ini kan ada konteks.
Historisnya. Mereka juga melihat.
Bahwa selama ini kan relasi.
Antara Gubernur DKI Jakarta Pak Ahok.
Dengan partai politik, setidaknya 10 partai politik di DKI.
Jakarta ini kan relatif bukan.
Relasi yang harmonis sifatnya.
Karena itu ada kekhawatiran.
Kalau nanti Pak Ahok kemudian tidak diusung.
Ini yang menjadi konteksnya.
Tetapi kan dalam perjalanan kemudian ada tiga partai politik.
Yang kemudian mengambil inisiatif.
Dan menurut saya ini sehat bagi demokrasi.
Politik dalam konteks pilkada.
Dalam konteks yang dihadapi Pak Ahok ini.
Bagaimana menjadi kandidat.
Dan ini menjadi problem tersendiri.
Mendapatkan tiket untuk masuk dalam kontes elektoral.
Nah, jadi bukan cuma
Jalan terjal mencari rival.
Ternyata menjadi kandidat pun.
Ini harus melewati jalan yang terjal.
Dan kita tahu bahwa.
Revisi undang undang pemilu kada terkini.
Itu kan menerapkan.
Yang tidak mudah.
Dan ini kita sudah kalkulasi.
Sejumlah pengamat mengatakan agak ekstrim.
Ini cenderung ingin membunuh.
Nah, ini pun yang kemudian.
Pesan ini yang kemudian mungkin ditangkap.
Oleh tim Pak Ahok.
Oleh teman Ahok.
Yang mungkin mencoba realistis begitu.
Apalagi melihat bahwa.
Bukan lagi soal bahwa ada mahar dan lain sebagainya itu sudah.
Bagi saya ini adalah cara teman Ahok.
Cara warga Jakarta, cara Pak Ahok.
Untuk memahalkan bargaining position Pak Ahok. Di
Di hadapan partai politik.
Ketika maju independen tujuannya untuk memahalkan bargaining Antara lain.
Antara lain mungkin dibaca oleh partai politik.
Dan kemudian partai politik melihat sinyal ini.
Bahwa memang Pak Ahok mendapatkan dukungan luas.
Partai Nasdem kemudian mencari momentum.
Untuk kemudian memberikan dukungan.
Dengan tanpa syarat.
Dan diikuti oleh Partai Hanura dan juga Partai Golkar gitu.
Saya kembali ke Mas Hasto.
Nantinya ini prosesnya ketika 27 nama.
Tadi tidak ada nama Bu Tri Risma.
Tidak ada nama Pak Jarod.
Bahwa selama ini.
PDI Perjuangan justru menjadi benteng.
Bagi kepemimpinan Pak Ahok.
Ketika ada partai-partai yang menolak.
Untuk Pak Ahok dilantik.
Kami mengambil prakarsa agar Pak Ahok dilantik.
Di istana secara langsung oleh presiden.
Sebagai tradisi yang pernah dilakukan oleh.
Bung Karno ketika melantik Pak Ali Sadikin.
Kemudian ketika Pak Ahok.
Akan diimpeach oleh seluruh.
DPRD, kekuatan mayoritas yang di sana.
PDI Perjuangan menjadi benteng.
Sehingga dalam konteks seperti ini.
Apa yang disampaikan bahwa di
Hubungan yang harmonis tadi salah.
Tetapi kemudian ketika ada
Kekuatan-kekuatan kapital yang kemudian.
Juga mengatasnamakan demokrasi.
Ternyata juga menggunakan.
Apa yang disebut sebagai teman Ahok tadi.
Maka di sinilah persoalan muncul.
Seolah-olah PDI Perjuangan.
Hanya bertugas untuk memenangkan.
Pasangan Pak Jokowi dan Ahok saat itu.
Dan kemudian ketika
Di dalam proses pilkada sebelumnya.
Sebagai alat untuk.
Di dalam menyongsong pemimpin yang
Dianggap ideal oleh rakyat.
Itu kemudian dipersoalkan.
Karena itulah kembali pada konteks yang ada di sini.
Mekanisme yang ada.
Mahkamah Konstitusi telah memutuskan.
Ada dua jalur.
Jalur perseorangan dan jalur kepartean.
Kami menghormati pilihan Pak Ahok.
Ketika akan menempuh.
Jalur persorangan ini.
Karena kami sebagai partai politik.
Ketika Pak Ahok telah menempuh
Tentu saja kami tidak mungkin.
Kami partai politik yang mendapatkan.
Dukungan rakyat sebanyak 28 kursi.
Ya, ya. Artinya bisa mencalonkan.
Pasangan sendiri ya. Dukungan rakyat ini.
Saya kira partai juga harus introspeksi.
Ada pernyataan secara eksplisit yang disampaikan oleh partai.
Yang mengatakan bahwa.
Calon persorangan itu adalah bagian dari
Deparpolisasi. Dan itu juga dicatat oleh.
Saya kira masyarakat semua mengetahui.
Ada partai yang mengatakan seperti itu.
Padahal secara konstitusional.
Dua jalur ini adalah dua jalur yang Satu persatu.
Memperbaiki kinerja partai politik. Sehingga kalau menyebut itu.
Disebut saja partai mana.
Jangan digebyah uyah seluruh partai politik.
Seolah tidak melakukan kritik dan otokritik. Oke, saya.
Ya, saya kira masyarakat melihat.
Mencatat rekor dari masing-masing partai.
Salah satu misteri Tuhan.
Selain jodoh dan kematian.
Adalah apakah PDI Perjuangan.
Pada akhirnya mendukung Ahok atau tidak nanti.
Tapi kalau dari data empiris.
Sejauh ini memang.
Ini menarik kalau kita cross dukungan pemilih.
Berdasarkan afiliasi partai.
Pemilih PDI Perjuangan.
Itu sebagian besar mendukung Ahok.
Kalau pemilu ya.
Kalau kita tanya, jika pemilu diadakan hari ini.
Partai mana yang akan.
Ibu bapak pilih.
Memilih PDI Perjuangan.
Tapi kalau kita cross dengan pilihan gubernur.
Yang akan dipilih jika.
Pemilu diadakan hari ini.
Akan mengaku memilih Ahok.
Itu data empiris ya ini ya?
Karena PDI Perjuangan.
Juga belum memutuskan.
Siapa calon gubernur yang akan.
Resmi didukung oleh PDI Perjuangan.
Kalau ada keputusan resmi.
Dukungan kepada Ahok.
Kalau misalnya PDI Perjuangan memutuskan.
Itu tidak akan setinggi ini.
Karena pasti ada.
Sebagian pemilih PD Perjuangan.
Garis keputusan.
Apa pun yang diputuskan parpol ya.
Berapa persentasenya kita tunggu.
Nantinya yang akan didukung oleh.
Kalau misalnya PDIP mendukung Ahok.
Itu lebih mudah.
Karena basisnya lebih jelas di sini.
Selama ini kan.
Beberapa hari terakhir kan.
Isu PDIP dengan.
Calon di luar Ahok kan besar.
Tapi dampaknya belum terlihat.
Mereka yang mendukung Ahok.
Banyak juga yang mendukung PDI Perjuangan.
Kalau misalnya PDI Perjuangan dengan.
Pendukung Ahok diletakkan.
Selama beberapa minggu terakhir.
Itu secara elektoral belum terbukti.
PDI Perjuangan masih terlihat.
Sebagai partai paling besar di DKI Jakarta. Kita langsung coba.
Kita langsung coba belak-belakan aja.
Jadi saya nanti minta tanggapan dari Mas.
saya juga nanti
Ingin belak-belakan dari Mas Burhan.
Bagaimana sih melihat sebenarnya hubungan antara Ahok PDIP?
Benarkah mereka ini sebenarnya
Saling menunggu saja nih.
Ego siapa yang duluan.
Yang satu bilang mekanisme partai, yang satu menghargai mekanisme partai.
Nanti kita akan lanjutkan.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Ada data empiris menarik tadi yang dibuka oleh Mas Burhanuddin Muhtadi.
Bahwa ternyata dalam survei SMRC juga ini ya.
Dalam Pilgub DKI adalah memilih Ahok.
Bagaimana PDIP melihat data ini, Mas Hasto?
Yang pertama harus dilihat juga.
Loyalitas dari pemilih.

Nah, dan kemudian yang kedua.
Seluruh anggota PDI Perjuangan.
Pemilih PDI Perjuangan.
Membedakan Pak Ahok sebagai gubernur.
Dan juga kapan Pak Ahok sebagai calon gubernur.
Kami mengeluarkan instruksi tertulis.
Bagaimanapun juga PDI Perjuangan bertanggung jawab.
Terhadap keberhasilan pemerintahan Pak Ahok dan Pak Jarod.
Karena ini merupakan tanggung jawab.
Yang harus kami tunaikan.
Selama 5 tahun.
Ini merupakan komitmen politik PDI Perjuangan.
Hidup dalam mewujudkan politik yang membangun peradaban.
Kami setia pada keputusan politik.
Yang telah kami ambil.
Meskipun Pak Ahok telah menempuh.
Kami hormati karena kami bisa membedakan.
Kapan Pak Ahok sebagai gubernur?
Dan kapan Pak Ahok sebagai calon gubernur.
Ketika partai telah mengambil keputusan.
Dengan loyalitas yang begitu besar.
Soliditas PDI Perjuangan.
Pergerakan gotong royong mesin partai.
Akan memberikan kekuatan yang cukup signifikan.
Di dalam menggalang kekuatan rakyat.
Apalagi kami juga menyiapkan.
Di dalam proses pilkada ini.
Termasuk dengan sekolah para calon kepala daerah tersebut.
Dalam beberapa survei ya.
Kita tidak berbicara satu survei.
Elektabilitas Ahok.
Masih sangat tinggi begitu.
Yang beredar sekarang ini.
Tingkat elektabilitasnya masih cukup jauh.
Yang ditunggu adalah ketika PDI Perjuangan.
Hak gitu untuk memajukan.
Tanpa harus berkoalisi.
Mengapa sampai sekarang juga?
Secara lebih cepat mungkin.
Mengumumkan siapa calon yang diusung.
Sehingga nanti publik jadi memiliki.
Pilihan dan waktu lebih panjang.
Akan memilih siapa?
Katakanlah kalau memang nanti memang.
PDI Perjuangan tetap dalam relnya.
dengan mekanisme partai yang sekarang sedang berjalan
Dan Ahok masih berjalan dengan relnya yang ada sekarang ini.
Yang didukung oleh tiga parpol.
Tetapi maju secara independen.
Politik ada momentum.
Namanya pilkada serentak.
Kami melihat bahwa.
Antara DKI dan Banten.
Harus saling bekerja sama.
Seluruh kepala daerah yang diusung PDI Perjuangan.
Trisakti dan konsepsi pola pembangunan.
Nasional Semesta Berencana.
Dan kami juga mendengarkan.
Bagaimana masukan dari Bapak Presiden.
Itu banyak berhubungan dengan pemerintah pusat.
DKI dan Banten.
Akan kami dorong sebagai.
Dua daerah untuk.
Menopang satu sama lain.
Demikian pula dengan daerah-daerah yang lain.
Dengan demikian kami juga mempersiapkan dalam.
Ada kejutan di dalam setiap pilkada.
Kita melihat juga berbagai opsi opsi yang memungkinkan.
Sangat dimungkinkan karena PDI Perjuangan.
Proses kaderisasi di internal partai.
Kalau kita lihat dari hasil survei.
Berdasarkan pengalaman pemilihan gubernur.
Sebenarnya memang saat ini belum ada penantang.
Karena memang partai politik belum memutuskan.
Kami juga membangun.
Proses dialog dengan partai politik yang lain.
Karena kami percaya.
Bahwa dukungan legitimasi rakyat.
Juga tidak cukup signifikan.
Mendorong kinerja pemerintahan.
Karena itulah kami ingin memastikan.
Adanya kombinasi ideal.
Memang memiliki basis.
Legitimasi yang kuat dari rakyat.
Tetapi pada saat bersamaan.
Juga mendapatkan dukungan.
Yang cukup kuat dari parlemen.
Mas Burhan, bagaimana catatan Anda?
Tentang hubungan antara PDIP.
Sekarang juga kemudian PDIP menyatakan.
Akan berkoordinasi dengan presiden.
Pertama saya membenarkan.
Pernyataan dari Pak Hasto terkait dengan.
Politik itu terkait dengan momentum.
Jadi kalau misalnya sekarang Ahok ditemukan.
Relatif cukup tinggi.
Popularitas maupun elektabilitasnya.
Tetapi tunggu dulu.
Karena partai politik juga belum mengeluarkan nama namanya.
Kita ingat 5 tahun yang lalu.
Kalau kita melihat ke belakang.
Waktu itu calon Jokowi Ahok diputuskan.
Hampir di menit-menit terakhir sebelum pendaftaran ditutup.
Termasuk calon seperti Hidayat Nur Wahid.
Dengan Didik Jirahbini.
Juga diputuskan oleh partai politik di akhir-akhir.
Jadi masih ada ruang buat siapa pun yang.
Potensi untuk mengalahkan Ahok.
Siapa nama yang diputuskan.
Yang kedua juga.
Kalau Anda tanyakan soal relasi dengan partai politik.
Terutama dengan PDIP.
Dengan PDI Perjuangan.
Pdi Perjuangan adalah partai pemenang pemilu dua ribu empat belas.
Di DKI Jakarta.
Yang bisa mencalonkan tanpa harus koalisi dengan partai lain.
Yang kalau kita lihat ke belakang.
Inilah pendukung utama pemerintahan Ahok di DKI Jakarta.
Tapi saat yang sama kita melihat ada residu.
Ada hubungan yang relatif.
Belakangan ini masih perlu dijembatani.
Melalui mekanisme yang mungkin.
Melibatkan elit tingkat tinggi.
Seperti Ibu Mega misalnya.
Nah, terkait dengan presiden ini lain lagi gitu.
Ini bagaimana nih?
DKI Jakarta ini kan.
Yang juga ikut memengaruhi konstelasi politik 2019.
Titik sentral dari Pilkada DKI Jakarta.
Karena dia berada di epicentrum kekuasaan.
Maka siapa pun yang terpilih di Pilkada DKI Jakarta.
Sedikit banyak punya pengaruh kepada 2019.
Siapa yang menang?
Apakah itu bisa menjadi mitra?
Termasuk presiden sekarang.
Jadi memang sangat sentral.
Dengan segala permohonan maaf.
Saya harus mengatakan.
Bahwa dibanding dengan daerah lain.
Pilkada DKI Jakarta.
Memang jauh punya bobot.
Terutama karena proses yang menentukan.
Untuk ketika menyampaikan koordinasi dengan Presiden Jokowi ini.
Agar Ahok mau segera.
Datang ke PDIP.
Karena diulang terus adalah mekanisme partai.
Atau bagaimana sebenarnya?
Tentu akan lebih layak.
Kalau ditanyakan ke Pak Hasto gitu ya.
Tapi poin saya adalah.
Seorang Jokowi juga bukan.
Elit yang menentukan.
Di internal PDI Perjuangan kan.
Jadi ada aktor lain.
Yang juga turut menentukan.
Siapa yang pada akhirnya diputuskan.
Oleh PDI Perjuangan.
Dan itu bukan Jokowi.
Dan itu adalah Ibu Mega gitu loh. Jadi.
Jokowi juga punya kepentingan.
Siapa yang akan diusung oleh PD Perjuangan.
Jadi ada interseksi kepentingan.
Di antara tiga pihak.
Dan ini yang membuat lama kemudian.
Masih belum segera memutuskan.
Dan menunggu momentum tadi itu.
Ya, politik adalah momentum.
Jadi memang kita harus tunggu kejutan.
Apakah kejutan itu berakhir dengan proses yang
Menyenangkan atau mengerikan.
Itulah bagian dari proses misteri.
Yang harus kita pecahkan.
Kita tunggu saja.
Kita tunggu saja karena momen saya.
Saya ucapkan terima kasih dulu kepada.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Saya ingin segera kembali dulu ke.
Pak Agun masih di ujung telepon sana. Pak Agun.
Masih bersama kami ya Pak Agus?
Baik, Pak Agun.
Ini kan ketika bicara momen.
Ada partai lain yang sedang menunggu juga.
Ketika pembahasan dari Partai Golkar.
Dengan Pak Ahok.
Mungkin juga dengan partai partai lain.
Apakah ini juga dikoordinasikan dengan
Dan apakah ada pembicaraan tentang bahwa.
Juga nantinya akan sedikit bergabung mungkin.
Ada kemungkinan bergabung partai lain.
Seperti PDI Perjuangan.
Adakah pembicaraan itu, Pak Agun?
Ada, kita terus juga melakukan komunikasi.
Dengan PDI juga kita melakukan komunikasi.
Prinsipnya kita melihat bahwa.
Apa yang disampaikan oleh Bung Ansi Lema.
Tentang keberadaan partai-partai politik.
Yang masih dinilai sering melakukan.
Belum munculnya meritokrasi.
Itu juga menjadi wahana pembicaraan kita.
Dan kita melihat pada posisi itu.
Baik bagi Golkar.
Bahwa mengusung Ahok.
Itu bukan hanya karena ada.
Juta dukungan dari teman Ahok.
Bukan semata mata karena itu.
Tapi kami justru menghargai.
Menghormati teman-teman Ahok ini.
Yang sudah berpartisipasi.
Secara maksimal dalam rangka.
Membangun demokrasi yang lebih bermartabat.
Sehingga mampu mendorong.
Partisipasi publik yang.
Sangat luar biasa. Dan kritikan-kritikan.
Yang terhadap partai politik.
Kami bisa menerimakan itu sebuah.
Introspeksi bagi kami.
Ke depan untuk bisa lebih baik.
Karena memang partai harus seperti itu.
Namun pilihan kami memilih Ahok itu karena.
Lebih melihat karena memang sosok figur ini.
Orang yang memang punya integritas.
Punya kompetensi dan memang.
Publik sampai hari ini aspirasi rakyat.
Kepada beliau itu yang pada akhirnya.
Memutuskan tetap.
Dalam kondisi apa pun ke depan.
Sikap partai lain, apakah PDI.
Mencalonkan yang lain atau bagaimanapun.
Kami tetap akan mendukung Ahok.
Baik, baik. Seperti tema kita.
Atau judul kita malam hari ini.
Jalan terjal mencari rival.
Memang jalan terjal belum sampai ke final.
Kita tunggu episode selanjutnya.
Karena nanti di episode selanjutnya juga.
Kita akan berbicara tentang.
Mengapa masih banyak nama-nama juga?
Yang masih belum bermunculan.
Bagaimana dominasinya seorang petahana saat ini.
Kita akan ulas di lain kali.
Malam hari ini saya akhiri CNN Indonesia Prime News.
Saya ucapkan terima kasih kepada.
Pak Agun, Bung Ansi Lema, Bung Burhanuddin Murtadi.
Malam.
Hari ini kita masih akan.
Segera kembali usai.
Jeda berikut ini.